Eh, kemarin gue suruh lo beli kecap mana?
Terus mana duitnya?
Dari pertama gue ngeliat tuh gue naksir, tau gak?
Makanya enak kan tuh oli.
Jadi lo sengaja.
Aku duluan.
Eh, stop, stop, stop. Eh, stop.
Pertama, berarti yang berhak masuk ke
Gak ada anak.

Cengeng banget sih lo. Mimi, buruan dong.
Tugas hari ini yang membereskan.
Piring-piring bekas makan ini siapa?
Udah, Pak, biar Rara aja yang ngangkat.
Nah, bagus.
Beresin ya. Wih, kecap belum ada yang nyentuh nih.
Ih, rasanya aneh banget.
Ini mah oli.
Eh, kemarin gue suruh lo beli kecap mana?
Terus mana duitnya?
Dari pertama gue ngeliat tuh gue naksir, tau gak?
Makanya enak kan tuh oli.
Jadi lo sengaja?
Siapa suruh lo gak ngerjain tugas lo?
Ih, sensitif banget kecap dong.
Beli aja sendiri.
Jelek banget sih.
Apaan sih?
Lagian duit belanja malah dibeliin sepatu.
aduh pak maaf pak
Injek sepatu keramat.
Kamu akan bertemu dengan si dia.
Si dia tuh siapa ya?
Kayaknya gue belum pernah lo punya teman namanya si dia.
Kamu inget kan sama Robi anaknya Om Burhan?
Kenal. Kenapa?
Tadinya dia kan mau nikah.
Tapi nggak jadi.
Mama dengar sih katanya calon istrinya materialistis.
Masa belum nikah udah minta beliin perhiasan lah.
Keinginannya udah terpenuhi, dia malah batalin pernikahan.
Ingat dong, Ma, kita kan lagi puasa, gimana sih ya?
Kan belum imsak.
Kapan kamu bawain mama calon menantu?
Mah, dengar cerita mama tadi aja, aku udah serem.
Takutnya ntar aku udah dapet cewek.
Taunya cewek itu materialistis.
Para pemirsa yang budiman.
Untuk wilayah Jakarta.
Waktu imsak akan segera tiba.
Rasain nggak mau rugi sih.
Ini nggak kepake.
Enggak, itu oli bekas. Kenapa?
Yaudah, olinya gue buang ya. Tempatnya mau gue pakai.
Ya ampun, Mimi.
Lu tuh bisa gak sih sehari dalam sejam aja gak buat masalah?
Iya, ntar bawel.
Gue mau ganti olinya Pak Dudung dulu.
Lu tolongin.
Kain lap dong di situ. Nah, benar lo ya. Buset deh. Ini.
Udah mau bersaing ya sama
Lumpur Lapindo. Iya.
Mimi, Mimi, lu ngapain oli berceceran kayak gini? Lu
Jorok amat sih, bersihin. Namanya juga kerja di bengkel, kalau mau bersih mah kerja di Binatu, Pak.
Oh iya, lu nyamber terus kalau ngomong bapak.
Disamber terus lu ya.
Lu ngelawan terus lu ya.
Bengkel Bapak itu harus bersih, ya.
Itu udah biasa, bersihin ya.
Pak, ini dinamonya mau diganti.
Atau semuanya aja digulung.
Kalau masuk lubang yang dibikin sendiri.
Makanya Bapak bilang tadi apa?
Eh, lo kok nyetir lihat-lihat dong.
Makanya lepas tuh kacamata.
Lo ngeliat orang jadi kuning semua kan?
Jangan bilang lo Edi.
Edi yang dikejar-kejar cewek sekampung.
Giliran yang itu lo inget lo.
Udah lama, ke mana aja lo?
Eh, lu mau ke mana?
Gue sih jalan-jalan doang.
Yaudah gue ikut lo deh.
Yaudah kita bareng aja ya.
Ya ide.
Sekarang lo kerja di mana, ha?
Gue kerja di perusahaan om gue.
Perusahaan tekstil paling terbesar di Pulau Jawa.
Kebetulan posisi gue di situ agak enakan.
Jadi gue bisa nyantai begini.
Kartu lu tuh ada di gue.
Lo gak usah bohong sama gue.
Kita kenalan tuh bukan setahun 2 tahun.
Jangan bohong mulu lo.
Jadi malu gue.
Santai aja lah.
Katanya kan lu butuh duit.
Dan gue lagi butuh sopir.
Gue jadi supir lo.
Mau taruh di mana muka gua?
Katanya lagi butuh duit.
Kalau nggak mau juga nggak apa-apa sih.
Gue cari yang lain.
Tapi kayak boleh juga tuh.
Jadi begini nih.
Tapi kalau ketemu cewek cantik.
Lo bilang kalau kita itu best friend.
Tenang aja. Gitu dong.
Permen aja. Mana tuh malingnya? Neng, tumpang tanya ya. Tadi ada ngeliat cowok lewat sini nggak? Dia pakai celana pendek, di luar.
Celana panjangnya. Emangnya kenapa ya, Bu ya? Tuh orang maling jemuran saya, Neng. Hah? Maling jemuran?